Presiden Jokowi menerima kunjungan kenegaraan Presiden Republik Arab Mesir.
Abdel Fattah al-Sisi di Istana Merdeka, Jakarta.
Ia menyambut kedatangan Al-Sisi secara resmi dengan upacara penyambutan kenegaraan.
Upacara penerimaan dimulai dengan dinyanyikan lagu kebangsaan Republik Arab Mesir.
Biladi Biladi Biladi, dilanjutkan dengan lagu kebangsaan Indonesia Raya disertai penembakan meriam.
Jokowi kemudian memandu Al-Sisi masuk ke ruang credentials untuk menandatangani buku tamu.
Sebelum akhirnya kedua kepala negara bersiap untuk melakukan pertemuan empat mata secara resmi antara kedua kepala negara.